Yang pertama karena kita sebagai Polri harus bisa memberikan terobosan-terobosan kreatif.
Jadi apalagi sebagai Babin Kamtibmas, kita terobosan kami yaitu membuat perpustakaan keliling, rumah baca.
Jadi bisa mengalihkan hal-hal yang negatif, hal-hal yang kurang bagus atau hal-hal yang negatif ke arah yang positif ke adik-adik.
Meningkatkan minat baca ke anak-anak.
Inilah Mudianto, brigadir polisi yang mengemban tugas sebagai bayangkara pembina keamanan dan ketertiban masyarakat.
Atau Babin Kamtibmas di Kelurahan Ranai Kota dan Batu Hitam Bunguran Timur, Kabupaten Natuna.
Sudah menjadi tugasnya sehari hari berada dekat dengan masyarakat.
Namun bagi polisi perbatasan kelahiran Bojonegoro.
Berseragam polisi bukan berarti mengabdikan diri hanya untuk menjaga keamanan dan ketertiban saja.
Mudianto terpanggil untuk melakukan gerakan literasi di lingkungan tempat tinggalnya.
Gerakan literasi yang dirintis oleh Mudianto berawal dari perpustakaan keliling.
Sepeda motor ia modifikasi dengan rak buku di jok belakang.
Dibantu Ika, istrinya, Mudianto menata buku-buku bacaan.
Sekolah akan menjadi tujuan perpustakaan kelilingnya kali ini.
Juga kan kenapa habis itu setelah saya buka boxnya ke belakang, anak-anak mungkin karena di Natuna kayaknya asing berbaju polisi mau bawa box.
Habis itu ke sekolah, baru saya dibuka, anak-anak langsung datang.
Apa itu, apa itu? Ternyata sekali saya buka, oh buku ternyata.
Jadi dengan daya tarik saya pakai baju seragam polisi datang ke sekolah menggunakan box buku.
Mereka sangat lain daripada mungkin dengan perpustakaan keliling biasanya gitu.
Kedatangan perpustakaan kelilingnya langsung disambut murid-murid Madrasah Ibtidaiyah Darul Ulum Ranai.
Buku-buku cerita menjadi favorit mereka.
Ada buku yang nggak ada di perpustakaan sekolah kami sih.
Jadi kalau ada perpustakaan keliling kayak gini,
Biasanya saya akan mencari buku-buku yang tidak ada di.
Mi Darul Ulum Ranai adalah satu dari enam sekolah dasar.
Yang rutin dikunjungi oleh perpustakaan keliling Mudianto. Minimal sebulan sekali.
Beliau sangat sering ke sini, Pak. Kami sangat mengucapkan ribuan terima kasih.
Dan ini suatu contoh yang luar biasa kepada anggota-anggota yang lainnya.
Jadi walaupun beliau bertugas di perbatasan.
Wawasan beliau untuk mengajak putra-putri generasi bangsa untuk maju.
Jangan sampai kalah dengan yang di kota-kota.
Selain perpustakaan keliling, Mudianto juga menggagas kegiatan kardus bergerak.
yang ia lakukan
ketika berhalangan menggelak perpustakaan keliling
Yang ia lakukan.
Ketika berhalangan menggelar perpustakaan keliling.
Karena tugasnya sebagai polisi.
Ia mengantar buku-buku dalam kardus.
Yang ia bawa dari rumahnya untuk dibaca oleh anak anak.
Mas Budi, ini kardus bergerak ini targetnya itu ditujukan untuk siapa saja sebenarnya?
Kardus Bergerak ini saya targetkan untuk rumah-rumah bimbingan belajar.
Anak-anak les seperti itu.
Nah, mekanismenya seperti apa biasanya?
Kalau di bimbingan belajar, saya antar sebelum bimbingan belajar mulai.
Mungkin bimbingan belajar mulai kan jam 2, 1:30 saya antar.
Pulangnya mereka pulang jam 5, setengah 6 saya ambil.
Jadi buku selalu ganti biar mereka nggak bosan gitu.
Tujuan pertama untuk mereka untuk belajar juga, untuk membaca.
Yang kedua, sambil mereka pulang ngaji.
Menunggu orang tuanya dijemput, mereka tidak berkeliaran di jalan.
Dan mereka bisa menunggu orang tuanya sambil membaca buku.
Kegiatan kardus bergerak ini mendapatkan apresiasi dari para orang tua.
Sambil mengisi waktu saya mau jemput, mengisi kekosongannya.
Dia sambil bisa belajar melihat buku.
Ya, untuk Pamudinya saya mengucapkan juga terima kasih banyak.
Karena sudah mengisi kardus di sini, kardus buku di sini.
Mungkin saya mewakili dari orang tua yang anaknya ngeles di sini.
Mengucapkan banyak-banyak terima kasih pada Pak Mudi.
Gerakan literasi yang digagas oleh Mudianto memang sederhana.
Namun baginya, mendekatkan anak anak dengan buku bisa dilakukan dengan cara apa saja.
Tarik kuat, tarik kuat, lagi, kuat.
Panjang lagi. Tiga.
Selain perpustakaan keliling, Mudianto juga mendirikan rumah baca di tempat tinggalnya.
Di Kelurahan Batu Hitam, Kecamatan Bunguran Timur.
Ya, ruang tamu di rumahnya ia sulap menjadi ruang membaca.
Rumah Baca Babin Kamtibmas Natuna yang ia dirikan pada 20 Agustus 2018 ini.
Kerap ramai dikunjungi anak anak dan remaja di sekitar Kelurahan Batu Hitam.
Setiap sore, mereka mengisi waktu luang dengan membaca buku maupun belajar.
Nah, Mas Mudi ini kan sebagai anggota kepolisian begitu kemudian terpikir untuk mendirikan sebuah rumah baca.
Setelah perpustakaan keliling. Nah, itu dasar pemikirannya apa pada saat itu?
Karena profesi saya sebagai Babin Kamtibmas yang selalu hadir di tengah masyarakat.
Saya turun. Pada saat saya mengendarai kendaraan bermotor.
Saya melihat ada adik-adik yang asik menggunakan handphone.
Mereka serius mengenai.
Handphone, saya dekati mereka bukan membaca apa yang mereka cari, mereka main game.
Setelah itu saya terpikir gimana cara merubah anak-anak dari membaca main game.
Kita rubah menjadi hal yang positif dengan membaca buku.
Nah, ini yang paling saya ingin tahu dari seorang Mas Mudianto begitu ya.
Cara mereka untuk menanamkan kecintaannya terhadap buku, gemar membaca buku seperti apa sih Mas Budi?
Kita tidak langsung anak-anak yuk baca buku, tidak.
Kita pancing dulu dengan mungkin kegiatan seperti memanah dulu atau kegiatan mewarnai dulu.
Mereka bisa datang tertarik dulu, tahu ini loh ada rumah baca.
Setelah mereka mengetahui ini ada rumah baca, mereka secara otomatis melihat-melihat apa yang ada di rumah baca.
Setelah itu melihat melihat sambil bermain, kemudian mereka mencoba untuk melihat buku yang mereka cintai dulu.
Ya, selain membaca buku.
Di rumah baca ini pula setiap anak bisa melakukan berbagai kegiatan positif.
Belajar mewarnai misalnya.
Ika, istrinya yang berprofesi sebagai guru, kerap membantu kegiatan di rumah baca.
Sebagai bentuk dukungannya terhadap gerakan literasi yang digagas oleh Mudianto.
Kalau keberatan sih enggak.
Terus yang kami, kan semuanya ini butuh dana istilahnya kan.
Terus kami alhamdulillah memang dua-duanya PNS, tapi kan nggak harus ke situ semua.
Jadi alhamdulillah dapat rezeki sedikit mungkin dari Babin Kamtibmasnya sendiri kan.
Terus, Mi, Abi ada rezeki segini, boleh nggak beli krayon atau pensil warna untuk kegiatan nambah-nambah?
Selain membaca gitu kan, masa kita baca terus.
Boleh kalau enggak apa, maksudnya kalau enggak mengganggu uang yang lain gitu kan.
Kalau ada cukup silahkan aja. Saya.
Saya sih dukungnya kayak gitu aja, nanti rezeki tuh akan ke mana kalau itu memang rezeki kami gitu kan.
Rumah Baca Babin Kamtibmas Natuna yang didirikan oleh Mudianto kini memiliki sekitar 500 koleksi buku.
Mayoritas adalah buku cerita atau dongeng.
Senang sih karena di sini.
Lebih banyak bukunya.
Suasananya juga enak.
Santai kayak di rumah.
Dan di sini juga kita bisa minjem buku.
Mengembalikannya pas kita udah selesai baca.
Terus di sini juga bisa ngerjain PR.
Kapan aja boleh datang di sini.
Mudianto menyadari betul anak-anak dan remaja mudah bosan.
Ia pun menyisipkan berbagai kegiatan positif lain di rumah bacanya.
Salah satunya mengajari mereka memanah.
Untuk memanah, kebetulan di Natuna atlet-atlet memanah belum ada.
Terus kegiatan olahraga memanah belum ada.
Dan kegiatan itu nggak membutuhkan tenaga betul-betul.
Mungkin dengan peralatan yang ada seadanya.
Kalau mereka sudah besar, siapa tahu jadi atlet memanah tingkat nasional.
Selain melatih konsentrasi.
anak anak dan remaja ini juga memanah
Dan remaja ini juga dapat membangun kepercayaan diri.
Dengan mereka belajar memanah.
Di sini ya senang banget, asik.
Jadi bisa mengetahui cara yang benar memanah.
Selain membaca ya, di sini tuh ada kegiatan seperti ini.
Dan bisa bermain bersama teman-teman yang lainnya.
Dan saya sangat jarang mendapatkan kegiatan seperti ini.
Di sekolah juga jarang gitu.
Dan saya sangat bersyukur datang di rumah baca ini.
Bisa? Bisa.
Bagi Budianto, semakin banyak kegiatan di rumah baca,
Maka semakin banyak pula pengetahuan yang akan anak anak ini dapatkan.
Ia berharap kelak gerakan literasi menyebar juga ke berbagai daerah di Natuna.
Harapan ke depan saya pengen di setiap desa, setiap RT.
Atau setiap RW ada rumah baca.
Dengan kehadiran rumah baca di setiap RT atau setiap RW di Natuna ini.
Insya Allah dengan hadirnya rumah baca dapat anak-anak atau dapat orang-orang.
Dapat menambah pengetahuan mereka seperti itu.
Dengar istriku, teripang ini bakal laris dibeli oleh saudagar dari Singapura dan Tiongkok.
Seru senang bagi Husein.
Mailamah sekarang rajin berdandan. Bajunya bagus-bagus. Selain perpustakaan keliling,
Dan rumah baca, gerakan literasi Mudian.
Tujuannya untuk lebih mendekatkan warga dengan buku, termasuk para orang tua.
Untuk lapak baca, kita kalau mungkin pakai motor perpustakaan keliling kan berat ini.
Kalau pakai lapak baca kita cuma pakai travel bag yang tentengan dan kegiatannya mungkin lebih santai.
Gitu. Kalau pakai motor, kalau perusahaan keliling kita pakai baju dinas, kalau lapak kita pakai baju biasa lebih santai.
Jadi masyarakat bisa enak kita gelar di lapangan yang tempat.
Tempat umum yang masyarakat itu banyak yang di situ gitu.
Bagi Mudianto, gerakan literasi bisa dilakukan mulai dari lingkungan terdekat, yaitu keluarga.
Karenanya tak jarang lapak bacanya digelar di permukiman warga seperti ini.
Untuk membaca buku itu tidak harus ke anak.
Harus peran orang tua itu sangat penting.
Jadi tidak harus anak yang sudah bisa membaca buku mereka membaca.
Anak yang belum membaca buku harus orang tuanya membacakan buku.
Di situlah anak-anak bisa terbiasa membaca buku karena harus contoh dari orang tuanya.
Dan proses belajar kita tidak harus dari guru ke anak-anak.
Jadi peran orang tua itu sangat penting untuk dunia pendidikan.
Mengejar.
Perlahan, namun pasti, kegiatan lapak baca ini menggugah semangat para orang tua untuk mendorong anak-anak mereka gemar membaca.
Kini semakin banyak warga mengajak anak anak mereka ketika Mudianto menggelar lapak baca di lingkungan tempat tinggalnya.
Saya sangat bersyukur sekali ya Pak Mudianto membuka lapak membaca anak-anak ini.
Jadi anak-anak semakin minat bacanya tuh semakin luas gitu daripada dia main-main kan, main gadget atau main sembarangan lah apa gitu kan.
Jadi dia wawasannya nggak berkembang gitu.
Terus semenjak itu pun anak saya pun jadi semakin tertarik membaca, membeli buku, mengajak membeli buku gitu.
Tak hanya mendekatkan anak anak dengan dunia membaca, kegiatan lapak baca yang dirintisnya juga menyediakan berbagai permainan edukatif.
Pada tempatnya, kamu bisa maju 5 langkah. Wih, maju.
masuk lima langkah
Pertama kita untuk menarik dulu.
Jadi kalau anak-anak di sini harus kita pancing dulu, tidak harus kita membaca buku dulu.
Mungkin dengan ada permainan, mungkin dia mau ke rumah, oh habis baca buku saya ada permainan.
Jadi dengan permainan itu mereka mungkin termotivasi baca buku dulu lah baru permainan. Selain
Selain memancing itu ada motivasi juga di situ untuk ular tangga edukatif itu tentang kesehatan mereka sambil bermain tapi sambil belajar.
dan main mainnya juga
Main puzzle mereka dengan belajar juga, belajar tentang mengingat tempat-tempat yang mereka harus susun-susun seperti itu.
Mudianto juga menggelar lapak baca di tempat tempat umum yang ramai dikunjungi warga pada sore hari.
Sebuah taman di tepi pantai di pusat kota Ranai ini misalnya.
Tak hanya kegiatan membaca buku, tak jarang Mudianto mengajak temannya untuk berbagi ilmu pengetahuan.
Kali ini, anak-anak belajar bahasa Inggris.
Jujur terinspirasi dari Mas Mudi ya, karena Mas Mudi sendiri kan dia adalah seorang polisi.
Jadi dia itu kan membuka satu wadah untuk mengajar anak-anak membaca, menulis.
Jadi saya pikir dengan saya sebagai guru private sendiri pun, kenapa tidak bisa memberikan waktu untuk anak-anak.
Dan lagi pula Natuna itu kan mempunyai potensi wisata.

dan lagi pula natuna itu kan mempunyai potensi wisata

Wisata-wisata dari internasional.
Jadi mereka dari dini memang diharuskan wajib untuk bisa berbahasa Inggris.
Gerakan literasi Mudianto semakin banyak dikenal oleh masyarakat di Natuna.
Namun tak berarti tanpa kendala.
Mas Budi, setelah menggerakkan literasi di Natuna dengan berbagai kegiatan.
Ada rumah baca, perpustakaan keliling, kemudian ada lapak baca begitu ya.
Ada perubahan signifikan apa yang Mas Mudi lihat terhadap anak-anak di Natuna ini?
Alhamdulillah untuk anak-anak khususnya di Natuna.
Untuk mereka sudah rajin membaca buku dan rumah baca sekarang sudah ramai dikunjungi.
Untuk anak-anak untuk saat ini.
Nah, sekarang berhasil untuk meningkatkan keinginan anak-anak untuk gemar membaca buku begitu.
Tapi adakah kendala yang masih sering atau kerap dihadapi oleh
Mas Budi sendiri? Kendala untuk sampai saat ini kita mendatangkan buku agak sulit.
Karena kita pulau jauh, pulau berada di perbatasan di Natuna.
Apalagi jauh dari ibu kota.
Kendala dari ongkos, kendala dari biaya untuk pengiriman ke sini.
Itu juga cukup sulit ya.
Mungkin ada rencana lain yang Mas Budi inginkan atau ada harapan ke depan seperti apa?
Supaya gerakan literasinya semakin besar atau sukses begitu?
Harapannya ke depan ada relawan-relawan yang untuk bergabung sama kami.
Sehingga sampai di pulau-pulau kita terjangkau.
Untuk kegiatan literasi, bukan hanya di kota saja, di pulau-pulau semoga banyak literasi-literasi yang berkembang.
Atas prestasinya sebagai Babin Kamtibmas dengan terobosan kreatif membuat program perpustakaan keliling.
Dan taman bacaan anak anak.
Mudianto pernah mendapatkan piagam penghargaan dari Kepolisian Daerah Kepulauan Riau pada 2008.
Di tahun 2019, ia juga menerima penghargaan dari Polres Natuna atas terobosan kreatifnya.
Mendirikan rumah baca Babin Kamtibmas Natuna.
Yang pertama karena kita sebagai Polri harus bisa memberikan terobosan-terobosan kreatif.
Jadi apalagi sebagai Babin Kamtibmas, kita terobosan kami yaitu membuat perpustakaan keliling, rumah baca.
Jadi bisa mengalihkan hal-hal yang negatif, hal-hal yang kurang bagus atau hal-hal yang negatif ke arah yang positif ke adik-adik gitu.
Meningkatkan minat baca ke anak-anak.
Mudianto pun rutin menggelar lapak baca di wilayah Kelurahan Ranai Kota dan Batu Hitam setiap akhir pekan.
Itu pun bila ia tidak sedang bertugas dalam pekerjaannya sebagai Babin Kamtibmas.
Kalau capek saya bawa ke kegiatan enjoy aja sih, senang aja.
Karena mungkin dari saya pendidikan dari pramuka, jiwanya ada, jiwa sosialnya saya tertanamlah di diri saya.
Dan saya pelaksanaan ini tidak di luar jam dinas, tidak harus pas jam dinas.
Jadi tidak mengganggu jam dinas juga.
Jadi untuk capek itu nggak ada lah.
Kalau sampai kapan, saya rasa sampai saya tua pun saya siap untuk menggerakkan literasi.
Karena dengan ini kita bisa, walaupun sekecil apa pun kita buat, mudah-mudahan berarti buat sama masyarakat.
Mudianto sadar betul betapa sulitnya masyarakat di Natuna mendapatkan buku buku baru.
Mengingat biaya pengiriman buku dari luar kota tak sedikit.

Saya rasa sangat penting sekali dengan mereka membaca buku atau namanya gerakan literasi.
Jadi dengan mereka membaca buku, mereka memahami pengetahuan-pengetahuan yang mereka belum tahu.
Apalagi kita posisi di perbatasan, mungkin banyak mereka hal-hal mereka yang harus perlu tahu.
Oh, di Natuna itu seperti apa? Kita coba menghadirkan buku-buku pengetahuan yang tentang biografi tentang kehidupan di Natuna.
Dan dengan hadirnya perpustakaan atau gerakan literasi di Natuna bisa mewujudkan SDM unggul dan Indonesia akan menjadi maju.
Mudianto, polisi perbatasan penggerak literasi.
Semangatnya mengajak anak-anak dan remaja di Kabupaten Natuna gemar membaca tak pernah padam.
Baginya, buku adalah jendela dunia.
Sumber pengetahuan yang bisa membangun generasi muda untuk berkarya.
Dalam dirinya tersimpan mimpi besar.
Agar kelak semakin banyak penggerak literasi di wilayah perbatasan NKRI seperti Natuna.